Harness. Sama ini yang terpenting di bagian kepala. Harus diingat, setiap peralatan ditangani.
Mereka heran, wah Indonesia kok lebih bagus ya gitu.
Ada juga yang cuma bawa selembar kertas.
Jualan dengan konsep yang beda.